Bapak nggak usah suruh nyelamatin dia, biarin aja tuh orang nyemplung.
Bukannya gitu ya, mumpung Bu Devi butuh pertolongan.
Ya nggak salah dong kalau saya jadi pahlawan kebetulan.
Tapi Boy, mudah-mudahan tuh orang jadi bunuh diri.
Biar lo tetap juara dan gak perlu ngadepin dia.
Habis tuh orang rese sih.
Masa pakai segala pengen ngeberantas anak geng motor?
Kayak polisi aja.
Emang lo gak tahu? Dia kan gurunya si Rio.
Gue tahu keles, kan tadi gue udah bilang.
Ya udah. Kalian jangan ribut. Saya pamit dulu.
Nanti setelah selesai urusan saya kembali lagi ke sini.
Jadi bibi teh aya nu ngabantuan ngaringankeun pagawean bibi.
Ulah boga pikiran jiga kitu.
Yaudah Sri ngepel aja kali ya.
Iya, sana udah nggak.
Ih, bener baik.
Rek ka mana? Hah?
Bantuin Sri, kasihan banyak kerjaannya.
Kasian banyak kerjaan.
Tuh pagawean kamu di belakang.
Got, mampet, kamar mandi bau.
Di lembur teh kamu teh gawe naon?
Kabayang ku Irah.
Pasti kamu tak itu nuturkan.
Buru ka tukang.
Siap laksanakan, Paduka Ratu.
Segala titahmu akan laksanakan olehku.
Bisa setruk ieu mah Ira. Bang.
Belum disubsidi bubur sama pemerintah.
Oh, parkir deui euy.
jakarta emang ga uang yang gratis ya
ya itu dia
Ya.
Bang.
Ya.
Ya.
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
nanti gue lidesh lagi kan

Gimana nih?
Aduh, telat lagi ke kantor.
Aduh, mana filenya belum aku siap.

Wah, ini mencari ribut ini namanya.
Ih, dia senyum. Dia pikir kemanisan apa dia? Jelek tahu.
Kayaknya nih temen-temen orang yang udah mecahin kaca spion aku.
Sini lu sini. Eh Bu, buka pintu mobilnya sembarangan dong. Kalau kita celaka gimana?
Heh, kalian tau gak?
No, itu temen kalian bukan?
Iya kan teman kalian? Lihat kaca spion saya sampai rusak, sampai pecah.
Saya nggak mau tahu, pokoknya kalian harus ganti rugi, tahu.
Elah, kenapa lagi sih? Ngurusin mama aja pada nggak bisa.
Hah, panggil teman kamu, panggil. Sini.
Pakai nanya kenapa sih?
Lihat, lihat kaca spion saya. Kamu udah pecahin kaca spion saya tahu.
Elah, biasa aja kali, Bu.

Maaf, nggak sengaja.
Ada apa ini teh?
Ada apa ini teh?
ada apa ini teh

Ini gimana sih?
Ini Pak Tua kenapa ikut campur mulu sih?
Udahlah, lu ngapain sih ikut campur urusan gua?
Jangan melotot ya, saya kan cuma nanya.
oh cocok pak ganti
Gerak.
Ganti. Heeh.
Cok, Pak, ganti. Ayo coba. Ini tak kalau modal sih ya. Yuk. Kapok.
Ya udah ganti rugi.
Cuma ada segini, Pak.
Daripada kagak ada.
Kamu harus bertanggung jawab sebagai laki.
Jangan main kabur aja.
Ini mah sebenarnya bukan masalah uangnya, Pak Tua.
Tapi pelajaran buat anak-anak yang suka ngebut.
Eh, seenaknya ngebut terus nabrak gak mau ganti.
Itu kan gak ada tanggung jawab, bener gak, Pak?
Cocok kan, Pak?
Cocok, setuju saya.
Yang saya tidak setuju ketika panggilan bapak tua itu.
Kok gitu tuh?
Mereka manggil Pak Tua tadi nggak apa-apa.
Buat mereka mungkin saya tua.
Tapi buat teteh tidak meren, baby.
Berondong tua tapi ganteng.
Kalau Kang Uping.
Makasih ya, Pak Tua.
Jangan tua tuh bebe.
Iya, berondong. Berondong tua.
Sampai ketemu ya.
Wah, belum kenalan tahu.
Gak apa-apa, namanya berondong tua aja dah.
Aduh, kaca spion.
Saya ke sana, Bu, ya. Oh iya.
Kok pakai nggak aktif segala sih?
Pak, kenapa sih Pak kalau nyontek itu dilarang?
Ini pertanyaan konyol.
Tapi inget, Tuhan itu ngeliat.
Artinya apaan tuh, Pak?
Saya juga nggak tahu.
Ya tau lah sebenarnya.
Biar Ian penasaran aja.
Lu tau gak artinya?
Jangan sampai gue yang kasih tahu nih.
Udah lu aja.
Itu artinya setiap perbuatan yang kita lakukan.
Akan diperhitungkan sama Tuhan di akhirat.
Gitu kan, Pak?
Pak Amir jago juga ya bahasa Inggrisnya.
Padahal mukanya bedok gitu.
Emang saya tempe mendoan apa?
Bu Devi kenapa kok seperti orang linglung dan sedikit sedih?
Chandra, Pak Chandra.
Dia mau bunuh diri, Pak.
Jadi saya harus cepat-cepat ke sana.
Kalau enggak, dia mau loncat dari Sungai Ciliwung, Pak.
Bu Devi tenang aja.
Nanti saya antar Bu Devi.
Soalnya kalau ntar kita lama-lama, ntar dia keburu nyemplung lagi ikut sama yang lain.
Tapi saya izin dulu ke anak-anak ya.
bapak kan harus masuk kelas
Ini masalah kemanusiaan.
Bu Devi tunggu di parkiran.
Artinya pahlawan kebetulan mau jalan dulu.
Ada yang butuh pertolongan.
Bapak mau ngedate ya?
Ini urusan kemanusiaan, Yan.
Siapa yang mati, Pak?
Itu mah guru.

Dia mau bunuh diri.

dia mau bunuh diri
Kalau gitu biarin aja dia bunuh diri.
Kamu gak boleh kayak gitu.
Sebenci apa pun kamu sama seseorang.
Kalau dia butuh pertolongan, kamu harus tolong.
Emang kenapa sih dia mau bunuh diri, Pak?
Lo gak boleh ketawa kayak gitu dong.
Tapi diputusin cewek mewek.
Emangnya kalau lo diputusin sama Meli.
Lu gak bakalan mewek.
Dia nyebelin sih, Boy.
Udah lah, Pak.
Bapak nggak usah suruh nyelamatin dia.
Biarin aja tuh orang nyemplung.
Bukannya gitu ya.
Mumpung Bu Devi butuh pertolongan.
Ya nggak salah dong kalau saya jadi pahlawan kebetulan.
Mudah-mudahan tuh orang jadi bunuh diri.
Biar lo tetap juara dan gak perlu ngadepin dia.
Habis tuh orang rese sih.
Masa pakai segala pengen ngeberantas.
pengen ngeberantas anak yang motor
Kayak polisi aja.
Dia kan gurunya si Rio.
Kan tadi gue udah bilang.
Udah, kalian jangan ribut.
Saya pamit dulu.
Nanti setelah selesai urusan saya.
Saya kembali lagi ke sini.
Ya.
ya udah siap
ya udah siap
Apa?
Tangan.